Rangka mendukung visi Bank Indonesia. Ke depan, kami akan terus bersinergi untuk meningkatkan kapasitas dan proses bisnis dalam mendukung pencapaian visi baru dalam.